Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah dirayakan oleh umat muslim di seluruh dunia.
Dalam meramaikan suasana Lebaran pada tahun ini,
Para mahasiswa asal Indonesia bersama dengan KBRI Tunis di Tunisia memiliki cara yang kreatif.
Mereka menyanyikan lagu Idul Fitri yang juga diwarnai dengan gerakan tarian kreatifnya.
Video ini merupakan hasil kolaborasi antara mahasiswa Indonesia dengan KBRI Tunis yang dilakukan secara virtual.
Sementara itu, keluarga besar KBRI Den Haag, Belanda.
Juga membawakan lagu Idul Fitri dengan cara yang kreatif.
Sambil menyanyikan lagu khas Lebaran ini.
Para pejabat KBRI Den Haag juga memegang kertas berisi lirik lagu.
Yang kemudian diserahkan ke rekan lainnya dalam adegan yang berbeda.
Para pemimpin. Minal aidin wal faizin.
Semoga di hari raya ini kita semua diberkahi dengan kesehatan dan kekuatan.
Dalam menghadapi pandemi COVID.
Semoga kita sejahtera dan sehat semua, serta senantiasa berkah.
Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah di Belanda jatuh pada hari Minggu 24 Mei kemarin.